Astaga, ngapain kamu di atas sana? Di, turun, Di. Kalau aku takut.
Pasti Tante Ambar akan turutin permintaan aku. Indi, ayo turun, Nak. Turun, nanti jatuh. Turun ya. Tante jangan mendekat, Tante. Kalau Tante mendekat, Indi akan loncat. Di, kamu jangan gila, Ndi. Tante, Indi akan loncat.
Ada yang mau ketemu dengan kamu.
Saya nggak mau ketemu sama dia.
Baik kalau begitu.
Edo nggak mau ketemu sama saya.
Saya juga tidak tahu alasannya, Pak.
Tapi yang pasti Saudara Edo tidak mau bertemu dengan Anda.
Kalau Edo emang nggak mau ketemu sama saya.
Biar saya yang nemuin dia.
Nanti dulu, Pak.
Anda mau ke mana?
Anda tidak boleh masuk sembarangan.
Tapi saya mau ketemu.
Eh, mbak, mbak.
Tidur.
Do, Edo, Edo bangun.
Pak, ada.
tante dulu pak
Edo.
Kenapa sih kamu gak mau ketemu sama aku?
Emang aku salah apa?
Kamu tuh apa-apaan sih?
Kamu sadar nggak sih kamu udah bikin keributan di sini?
Aku bikin keributan karena kamu.
Karena kamu gak mau ketemu sama aku.
Kamu kenapa sih, Dok?
Di saat seperti ini kamu masih nolak keberadaan aku.
Kamu masih nolak kebaikan aku.
Kamu tuh kenapa sih?
Aku tuh benar-benar peduli sama kamu.
Di saat ini cuma aku yang ngertiin kamu.
Do.
Aku tahu kok, kamu ada di sini itu gara-gara Kamila kan?
Dan aku tahu kamu itu sebenarnya nggak salah, Do.
Jangan buang-buang waktu kamu kayak gini demi Kamila.
Jangan buang masa muda kamu demi dia, Do.
Dia itu bukan gadis baik-baik.
Dia nggak pantas kamu cintain.
Dia nggak pantas kamu perjuangin, Do.
Dan aku sangat gak rela orang yang aku sayang itu mendekam di tempat kumuh seperti ini.
Berapa kali sih aku bilang sama kamu?
Aku tuh pantas berada di sini.
Aku tuh salah dan aku harus dihukum.
Enggak, Do, kamu tuh nggak salah, Do.
Kamu nggak salah, Kamila yang salah.
Udah cukup nih, cukup, cukup, cukup, cukup, cukup, cukup.
Enggak, aku gak akan pernah merasa cukup untuk memberitahu kamu bahwa yang kamu lakukan ini salah.
Dan aku akan bikin kamu sadar, Do.
Aku akan bikin kamu sadar.
Tolong bawa cewek ini pergi, Pak.
Edo, asal kamu tahu ya, Dok.
Aku gak akan berhenti berjuang untuk bebasin kamu dari sini.
Dan aku gak akan berhenti berjuang supaya kamu sadar kalau aku tuh peduli banget sama kamu.
Dan aku jauh lebih baik dari Kamila.
Edo.
Alhamdulillah, Alena, aku baik-baik aja.
Alhamdulillah, aku juga baik-baik aja kok.
Kamila, selamat ya.
Akhirnya kamu melahirkan anak kamu juga.
Sekarang kan kamu sudah melahirkan.
Terus kapan dong kalian menikah?
Alena, sebenarnya aku dan Kak Fadil.
Kami udah tunangan.
under pat kami benar benar sekarang
Akan menikah. Oh ya? Iya, Alena.
jangan terlalu hilang
Kalau antara kami.
barbaritas bener bener ada
nah penting kamu t lace emplemb lari
Kamu tahu kalau
nah ini apa
Aku begini karena aku teringat hubungan aku sama Tovan.
Taufan sekarang semakin ngejauh dari aku.
Dan aku ngerasa sendirian.
Kamu gak sendirian kok.
Kamu kan masih punya papa, masih punya eyang yang sayang sekali sama kamu.
Aku memang memiliki mereka.
Tapi aku juga harus siap-siap kehilangan mereka, Mila.
Mereka itu bukan keluarga aku yang sesungguhnya.

aku tak tersingkir akan itu sekarang

Aku pasti akan tersingkirkan.
Kok aku malah curhat sama kalian berdua?
Belakangan ini perasaan aku memang lagi sangat kacau.
Dan aku menjadi posesif sama orang-orang di sekitar aku.
Karena aku nggak mau kehilangan Eyang sama Papi.
Alena dengerin aku deh.
Kamu gak boleh bicara seperti ini.
Aku yakin Pak Haris itu sangat menyayangi kamu.
Jadi kalau nanti Pak Haris ketemu sama anaknya,
Pak Haris nggak mungkin meninggalkan kamu.

Indi tuh kangen sama Edo, Tante.
Ya ampun, Indi.
Kalau kamu ikut ditahan gimana?
Iya, biarin aja.
Biarin Indi ditahan di kantor polisi.
Indi tuh gak tega lihat Edo di sel penjara kayak gitu.
tante tolong ya tante
Bebasin Edo. Cabut tuntutannya, Tante ya. Tante bilang tidak ya tidak, Indi. Tante tidak akan mencabut.
Tuntutan Tante terhadap Edo. Tante, Tante tahu nggak? Cuma Edo harapan Indi. Indi tuh nggak
Pernah sayang sama laki-laki seperti Indi sayang sama Edo. Di, kamu tuh kenapa sih? Bodoh sekali.
Indi, kalau kamu sampai kayak gini hanya demi laki-laki seperti Kak Edo. Di kamu tuh sadar.
Kak Edo itu mencintai Kamila. Dan kalau menurut aku cintanya Kak Edo itu emang agak nggak beres. Kamu
Lihat Landi, cintanya dia selalu membahayakan nyawa Kamila. Kamu mau dicintai sama laki-laki
Seperti itu. Bener, Ana. Tante sependapat dengan Ana. Tante, Ana, waktu itu Edo tuh lagi khilaf.
Makanya sekarang Indi pengen bikin dia sadar. Dia tuh harus sadar kalau Kamila itu nggak
Pantas dicintain. Tapi yang pantas dia cintain itu Indi. Cuma Indi, Tante.
Tante, Indi mohon ya. Demi Indi, tolong bebasin Edo, Tante. Kamu nggak usah ikut-ikut memohon.
Indi. Tante bilang tidak ya tidak. Dan mulai sekarang kamu harus menjauh dari Edo.
Tante kok ngomongnya kayak gitu sih? Mana mungkin Indi bisa berhenti mencintai Edo.
Gitu aja, Tante. Harus bisa, Indi. Kamu mau masa depan kamu rusak cuma gara-gara
Laki-laki seperti Edo, mau kamu?
Jadi tante bener-bener nggak mau bebasin Edo dari penjara?
Tante tuh jahat banget ya.
Tante udah gak sayang sama Indi.
Tante udah gak pernah mau dengerin perkataan Indi lagi.
Indi, jangan gitu.
Ini tuh beda.
Beda, ini gak ada hubungannya.
Indi, kamu mau ngapain, Cindy?
Mah, itu kayaknya arahnya ke balkon.
Astaga, ngapain kamu di atas sana? Ndi, turun, Ndi.
Kalau aku takut-takutin Tante Ambar.
Pasti Tante Ambar akan turutin permintaan aku.
Turun, nanti jatuh, turun ya.
Tante jangan mendekat, Tante.
Kalau Tante mendekat, Indi akan loncat.
Di, kamu jangan gila, Ndi.
Tante, Indi akan loncat kalau Tante nggak bebasin Edo dari penjara.
Cabut tuntutannya, Tante.
Ini kamu nggak boleh gitu, Nak.

Udah gak sayang lagi sama Indi sekarang.
Tante udah gak pernah dengerin perkataan Indi.
Lebih baik Indi mati aja biar ketemu sama mama sama papa.
Indi, Ndi, astaga, kamu jangan aneh-aneh gitu, Ndi.
Dengar kata om sama tante.
Sini, sini, sini, sini, sini tangannya.
Sini, pegang, Om pegang ya.
Yuk, yuk sini, sini, Ndi, sini, Ndi. Di.
Di, kamu nggak usah aneh-aneh gitu, Ndi.
Dengerin Om sama Tante dulu ya.
Kamu turun, di sini pegang tangan.
jangan jangan jangan
ini akan lanjut nek
Enggak.
Tenang, tenang.
Aku mundur, oke?

Dia akan turun.
Asal Tante bebasin Edo, ngerti?
Kamu nggak bisa kayak gitu dong, Di.
Edo itu udah bersalah, Ndi.
Ya udah, ini akan loncat nih.
Ini gak gitu, Ndi. Ayo turun, Ndi.
Bebasin Edo atau Indi akan loncat, Tante.
Ini serius, Tante. Indi.
Dia perempuan atau laki-laki?
Dan kalau udah besar, dia pasti jadi jagoan.
Sayang, lihat deh, itu awannya kayak bayi.
Taufan lihat.
Bentuknya kayak apa?
Nanti kalau kita udah menikah dan punya anak,
Kamu mau anaknya laki-laki atau perempuan?
Terus anaknya berapa?
Kok banyak banget?
Tiga-tiganya jadi pembalap.
Dan kalau mereka menang, tiga-tiganya bisa naik podium.
Kamu tuh pikirannya balapan terus.
Makanya jangan kebanyakan baca majalah motor.
Ketawa sih?
Ih, Taufan jangan ketawa.
Kamu lagi ngelamunin apa?
Aku jadi kepikiran tentang
Aku yakin Taufan masih sangat mencintai kamu.
Dan Taufan menghindari kamu.
Karena dia nggak mau kelihatan lemah di hadapan kamu.
Taufan benar-benar sudah menjauhi aku.
Aku ini cewek yang lemah dan bodoh.
Dan aku nggak bisa mencintai dia.
Karena untuk menyayangi diri aku sendiri aja aku nggak bisa.

irrigasi tenang di together with me